Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Rencana Persaudaraan Alumni atau PA 212 menggelar reuni di lapangan Monas, Jakarta.
Tidak mendapatkan restu dari Majelis Ulama Indonesia.
Menurut Ketua Komisi Dakwah MUI, Muhammad Khalil Nafis,
Tujuan utama gerakan 212 sudah selesai.
Dengan berjalannya proses hukum kasus penodaan agama.
Yang menjerat mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Kolil pun khawatir reuni 212 nanti akan berbau politis.
Majelis Ulama Indonesia tidak merespon positif.
Rencana Persaudaraan Alumni atau PA 212.
Menggelar reuni di lapangan Monas, Jakarta.
Senin pekan depan.
Acara yang sudah mendapatkan izin dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan itu.
Dianggap sudah tidak perlu dilakukan.
Alasannya, tujuan utama gerakan.
212 sudah selesai dengan berjalannya proses hukum kasus penodaan agama.
Yang menjerat mantan Gubernur DKI Jakarta, Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Meminta agar umat tidak larut dengan kasus masa lalu.
Yang sudah diproses hukum.
Meski begitu, Kholil menambahkan jika dirinya tidak keberatan.
Dengan acara temu kangen antara peserta aksi 212.
Jika bertujuan menjalin silaturahmi.
namun jika kemudian kolil menambahkan jika dirinya tidak keberatan
Kembali berkumpul dan berunjuk rasa.
Ia khawatir akan timbul unsur politis.
Aksi massa 212 selama ini memang identik dengan kasus penodaan agama.
Yang akhirnya membawa mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
ke dalam penjara.
Aksi yang pertama kali digelar pada 2 Desember 2016 itu pun
Bukannya tanpa tudingan politisasi.
Bahkan sejumlah aktivis ditangkap.
Diduga terlibat dalam upaya makar memboncengi aksi 212.
Di antaranya adalah Sri Bintang Pamungkas.
Dan Rahmawati Soekarno Putri.
Aroma Pilpres 2019 juga tercium dari aksi 212.
Hal itu pun membuat sejumlah tokoh alumni 212.
Memutuskan untuk keluar dari pergerakan tersebut.
Tahun ini, salah satu agenda reuni.
212 adalah mengajak umat Islam mendoakan keselamatan.
Imam Besar Front Pembela Islam Rizik Sihab.
Yang masih berada di Arab Saudi.
Agenda yang cukup jauh dari misi awal.
Yang ingin memenjarakan sang penista agama.
Saya karena mereka juga melihat yaitu tentang fenomena. Persaudaraan.
ya itu tentang fenomen
212 berencana menggelar reuni akbar 2 Desember.
Mendatang, Majelis Ulama Indonesia bereaksi dengan menolak rencana reuni Akbar 212.
Yang akan digelar di lapangan Monas.
Apa sebetulnya motif penyelenggaraan reuni Akbar 212?
Dan mengapa MUI tidak merestui acara reuni 212?
Kita akan membahasnya.
Dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Ada Pak Kolil Nafis, Ketua Komisi Dakwah dan Pengembangan Masyarakat.
MUI. Selamat malam Pak Kholil, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oke, dan ada Pak Awit Masyuri, Ketua Panitia Reuni Akbar 212.
Selamat malam Pak Awid, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan tentu saja ada Pak A S Hikam yang selalu bersama dengan kita.
Analis politik. Terima kasih Pak Hikam sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Terima kasih.
Oke, kita mungkin langsung saja ya ke Pak Kolil. Saya
Sebetulnya dari tadi kalau kita bahas apa tujuan dari reuni Akbar 212 itu mungkin nanti.
Kenapa sebetulnya MUI tidak merestui reuni Akbar 212?
Padahal kita tahu Pak Kolil juga sempat ikut dalam beberapa demo-demo yang diadakan oleh PA 212 sebelumnya.
Karena saya ikut, maka saya ikut bertanggung jawab.
Andaikan saya tidak ikut, maka saya tidak ikut bertanggung jawab.
Yang kedua, gerakan itu tidak lepas dari fatwanya MUI.
Fatwanya pun adalah untuk pada kasus penodaan agama yang dilakukan oleh Ahok pada saat itu.
Dan itu sudah menjalani hukumnya.
Dan sudah juga diselesaikan.
Oleh karena itu kalau kita selalu melakukan reuni itu seakan akan larut dengan masa lalunya.
Dan tidak sedikit orang yang merasa dilukai.
Kan ada yang belum menerima.
Maka saya adalah berpikir lebih panjang, lebih luas, rekonsiliasi nasional.
Atau kita menjaga ketentraman nasional, menjaga ketersinggungan saudara-saudara kita.
Maka tak perlu lagi kita menggunakan istilah reuni 212.
Fatwanya sudah selesai, hukumannya sudah selesai.
Kalau toh kepengen kangen-kangenan, ya tentunya dengan nama Maulid Nabi lebih pas daripada nama reuni.
Yang kedua berkenaan dengan hal ini, kalau itu nanti diklaim 212.
Kita bisa melihat teman teman di 212 pun juga pecah akhirnya ketika bicara Rioni.
Kan banyak yang memilih keluar, milih tidak ikut. Banyak yang cerita ke saya dengan menyebut reuni 212.
Maka untuk menjaga ukhuwah Islamiyah, saya lebih menyebutnya bagaimana kalau umat Islam tanpa menyebut dengan peristiwa.
Hukum, peristiwa, politik, saya nyebutnya hukum dan politik kedua-duanya.
Oleh karena itu kita menatap ke depan, bikin perkumpulan pun perkumpulan yang bisa diterima oleh seluruh pihak.
MUI melihatnya reuni Akbar 212 yang diselenggarakan hampir setiap tahun ini lebih banyak berbau politis atau unsur keagamaannya lebih kuat sebetulnya?
Kalau menurut Pak Kholil dan
Elaborasi kedua-duanya. Di lapisan atas itu politis.
di bawah ada merasa spiritual religi iya
Di bawah ada.
Merasa spiritual, religi, iya.
Jadi saya tidak ingin mencampurkan mana kemurnian religi itu dengan orang yang ada unsur politisnya.
Ini tak bisa dihindari dari dua hal itu.
Oleh karena itu kewajiban kami di MUI itu adalah himayatul ummah.
Menjaga umat, menjaga masyarakat.
Nah, untuk pemurnian ini, untuk menjaga ya dari hal-hal yang tidak diinginkan oleh kita.
Maka tidak perlu ada ikatan alumni, atau nanti siapa yang milih ketua alumni.
Terus nanti siapa yang memilih? Ya.
Menurut saya lebih masalah manakala kita menyebut dengan Persatuan Umat Islam saja.
Apakah dengan momentum momentum yang ada dengan hari hari besar keagamaan.
Pak Awit, ini tadi Pak Kolil bilang bahwa untuk lapisan atas lebih kuat unsur politisnya.
Memang seperti itu bahwa reuni akbar ini dibuat lebih banyak memberikan tekanan-tekanan politik sebetulnya kepada pemerintah?
Jadi gini, tadi kan ada pembicaraan dari Pak Kiai Cholil Nafis tentang reuni 212 nggak perlulah.
Jadi 212 memang berangkatnya dulu kan ada peristiwa penodaan agama yang dilakukan oleh Ahok.
Sedangkan sekarang memang sudah selesai.
Nah, jadi kami teringat begini, kayak di Indonesia nih, dulu kan dijajah oleh Belanda.
Merdeka 17 Agustus 45, kan begitu ya proklamasi.
Belandanya udah nggak ada. Tapi hari kemerdekaan tetap dirayakan.
Nah, ini kan sesuatu yang ini nih ya.
Jadi ini maksudnya merayakan apa nih?
Nah, itu dia 212-nya itu kami sudah tidak lagi bahas Ahok tentang penistaan agama yang pernah dilakukan.
Jadi 212 ini sebagai simbol untuk ukhuwah, untuk persatuan.
Tapi kenapa pakai nama 212 kalau izinnya di Pemprov DKI itu kan untuk peringatan Maulid Nabi.
Kenapa kemudian tidak menggunakan peringatan Maulid Nabi? Kenapa reuni Akbar 212?
Jadi gini, kita reuni 212, Maulid Nabi itu bagian.
Dari acara.
Bagian dari acara di Reuni 212.
Jadi artinya kita mengadakan 212 dengan istilah reuni ini tidak lain tidak bukan ingin tetap menjaga persatuannya tadi itu.
Ini sesuatu yang mahal. Fenomenal loh, jutaan manusia kumpul ini kan nggak mudah gitu ya.
Kalau nggak pakai 212 nggak bisa?
Sulit karena itu karena 212 itu sebagai apa tadi seperti 17 Agustus 45 kan nggak nikmat kalau di luar itu kita merayakan hari kemerdekaan. Mengumpulkan jutaan
Kira-kira seperti itu yang kita ambil itunya. Nah.
Urusan tadi masalah bicara politik di dalam urusan reuni 212. Kita ini hidup pasti berpolitik.
Saya pastikan. Tadi saya mau ke sini aja, macet di mana-mana kan siasat, cari jalan yang harus bisa cepat kemari.
Semua berpolitik. Cuma kalau mau bicara politik praktis kan udah selesai.
Pilpres sudah selesai, kan gitu ya.
Nah, maka saya menyarankan nih ke MUI nih.
Kiai Khalil ini Masya Allah, guru saya juga.
Jadi lebih baik MUI ini ngurusin penistaan.
jadi lebih baik mui ini menguruskan penistaan politik itu kan gitu ya

Jadi nggak usah terlalu masuk ke dalam masalah reuni 212.
Pokoknya sebagai orang tua MUI doakan saja.
Pokoknya acara berlangsung dengan baik.
Itu soal kasus dugaan penodaan agama Bu Sukmawati akan menjadi agenda di dalam reuni 212 juga? Ya, pasti.
Karena bagaimanapun aksi reuni 21 ini kan dulu berangkatnya aksi bela Islam.
Ya akhirnya kan penistaan agama tetap kita akan menyuarakan bela Islam.
Maka dari itu di mana-mana sudah melapor loh.
Nah, ini tinggal MUI harus tegas gitu.
Pak Kolil bagaimana?
MUI lebih baik mengeluarkan fatwa soal kasus dugaan penodaan agama ketimbang mengurusi reuni Akbar 212.
Kita menunggu orang yang minta fatwa.
Dulu itu ada pengadilan yang minta fatwa.
Kami sudah tegas di MUI menyatakan soal penodaan agama ada jalur hukum.
Silahkan menggunakan jalur hukum.
Tadi pagi MUI DKI.
Memberi ultimatum waktu tertentu, kalau tidak akan melaporkan.
Nggak ada yang salah dari MUI.
Dan kami mengurus berkenaan dengan 212 bukan terlalu masuk ke dalam.
Itulah dalam kami.
Bukan kami terlalu masuk dalam, kami memang di dalamnya di situ.
Oleh karena itu kami menyampaikan kepada saudara kita.
Silahkan, kami nggak bisa melarang.
Karena itu adalah haknya untuk menyampaikan.
Tapi kami ingin melihat yang lebih besar.
Menjaga kesatuan kita.
pasti merasakan lah ketika bicara dua ratus dua belas
Kelompok orang yang merasa dikalahkan.
Ada orang yang merasa ya tersingkirkan.
Kita ingin menggunakan filsafat Jawa itu.
Itu yang sebenarnya yang kita inginkan.
Sehingga kami ikut meredam, ikut polaik.
Kami juga dulu fasilitasi kok.
Ketika dengan teman-teman pada masalah.
Jadi kalau kita berbicara soal ini.
Bukan berarti kami di luar ranahnya MUI.
Inilah ranahnya MUI.
Pak Hikam, bagaimana Anda melihatnya?
Ini kan reuni Akbar 212 akan digelar pekan depan.
Kemudian MUI tidak memberikan restu.
Karena memang sudah selesai sebetulnya kasus hukumnya.
Menurut kacamata Pak Hikam seperti apa?
Kalau kacamata saya kan kacamata pengamat politik.
Jadi kalau urusannya itu mengenai persoalan persoalan.
Yang terkait dengan agama secara ansih.
Bukan urusan saya.
Saya tidak dalam wewenang itu.
Makanya kalau saya melihat dari sisi perspektif politik.
Ini kan semacam dinamika yang berkelanjutan.
Dari gerakan politik.
Dari kelompok Islam politik.
Yang dalam hal ini direpresentasikan oleh FPI.
Oleh GNPF dan lain lain.
Di mana MUI juga ikut di dalamnya.
Pada awalnya ya. Pada awalnya.
Di dalam pergerakan yang sekarang ini.
Menurut saya apa yang dilakukan dalam bentuk reuni.
Atau apa pun namanya itu.
Adalah dalam konteks tetap memegang.
Atau mempertahankan momentum.
Ini menunjukkan eksistensi gitu ya Pak?
Bukan cuma itu, tapi momentum.
Karena bagaimanapun juga.
Kalau ini tidak diteruskan.
Maka akan berhenti.
Sementara MUI berusaha keras untuk membatasi.
Mengkonten masalah pada dua.
Sementara ini 2016 itu oleh FPI dan kawan kawan kan.
Memang momentumnya untuk masalah Ahok.
Tapi sebetulnya politiknya akan jalan terus.
Ya sampai kemudian.
Kepentingan politik yang diwakili oleh teman teman FPI.
Dan lain lain itu terpenuhi.
Oke, oke, tahan dulu Pak Hikam.
Kita akan bahas soal momentum politiknya.
Usai jeda tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Momentum politiknya itu berusaha untuk dipelihara.
Apakah salah satunya dengan memberikan tekanan politik kepada pemerintah?
Salah satunya agar pemerintah membantu memulangkan.
Rizik Sihab yang saat ini tertahan di Arab Saudi?
Saya kira ada beberapa lapis ya.

dikaitkan dengan kebenaran
Ini adalah masalah bagaimana kasus Imam Besar Habib.
dikaitkan dengan kebenaran

Selama kasus itu belum selesai, pasti ini akan menjadi agenda utama.
Karena itu merupakan masalah eksistensial.
Lapis yang kedua tentu adalah bagaimana kepentingan politik.
Dari kelompok kelompok Islam politik ini bisa tersalurkan.
Lapis yang ketiga yang lebih bersifat nasional.
Ini kan kita sedang berada dalam satu proses ya pembangunan politik.
Sayangnya di dalam pentas politik kita sekarang ini ada sesuatu yang anomali.
Anomalinya adalah kita kehilangan kekuatan oposisi secara elektoral.
Kevakuman ini kemudian jadi rebutan siapa yang akan mengisi di sini.
Nah, masyarakat sipil, organisasi masyarakat sipil itu ada kekuatan.
yaitu kelompok islam politik tadi itu

Salah satunya ingin mengambil peran sebagai kekuatan oposisi, memberikan tekanan politik kepada pemerintah dengan menyusupkan.
Di kegiatan-kegiatan keagamaan seperti reuni akbar itu?
Kita belum pernah mengikrarkan diri sebagai oposisi ya.
Jadi sekali lagi bahwa 212 ini kan momentum yang jangan sampai hilang lah untuk menjaga persatuan itu tadi.
Tadi kalau dibahas tentang masalah Habib Rizik gitu kan, kita terus nih berusaha.
Kami buka dialog loh. Kemarin kita ke Kemenlu, insya Allah Jumat besok kita mau ke Menko Polhukam.
Ditambahkan Dubes Saudi juga udah datang.
Kemudian ada bahasa ini harus ada dua negara duduk bersama gitu kan.
Berarti kan jelas gitu siapa-siapa saja nih yang terlibat di dalam pencekalan. Nah,
Yang saya prihatinkan begini ya, Indonesia ini kan negara merdeka.
Dulu Bung Karno itu diasingkan. Dulu Pangeran Diponegoro diasingkan.
Kemudian Cut Nyak Dhien, lalu kemudian Imam Bonjol. Siapa yang mengasingkan? Penjajah.
Jadi kami menduga Indonesia ini belum merdeka, masih ada penjajah.
tapi artinya pemulangan ataupun tertahannya ini
Pemulangan ataupun tertahannya.
Rizik Sihab di Arab Saudi itu menjadi salah satu agenda nanti di reuni akbar.
212.
Hanya peringatan Maulid Nabi.
Jadi bukan hanya di reuninya.
Ini kami sebelum sampai ke reuni masih terus berupaya, berusaha membuka dialog dengan siapa pun.
Karena kami datang ke instansi A misalkan, tidak ada pencekalan dari pemerintah.
Katanya Habib Rizieq punya masalah di Saudi.
Kalau punya masalah di Saudi, beliau dipenjara dong atau dideportasi.
Pak Kolil, Anda melihatnya ada korelasi tidak sih?
sebetulnya mungkin itu salah satu pertimbangan mui ya
Kemudian tidak merestui reuni Akbar 212 karena salah satu agendanya memberikan tekanan politik kepada pemerintah untuk memulangkan Rizik Sihab.
Kalau memulangkan itu dari awal sebelum persoalan reuni ini ada, MUI dari awal pengen memulangkan beliau.
Saya berkali-kali menyampaikan di media bagian yang diperintah langsung untuk bertemu dengan Habibana Habib Rizik untuk mengajak pulang.
Jadi tidak ada persoalan dengan kami tidak ingin pulang, ya malah kepengen pulang.
Hanya saja kami ingin menjaga.
Bagaimana kita lebih menatap ke depan daripada yang di belakang.
Meskipun tadi ini momentum Pak, susah untuk menemukan seperti ini.
Momentum Rasulullah diutus kepada kita kan lebih tinggi daripada soal momentum 212.
Kalau bicara momentum keagamaan.
Tapi kalau momentum politik untuk sebuah wadah dalam kelompok tertentu, iya.
Ini yang kami hindari.
Makanya kami terlibat di dalam pembuatan fatwa karena itu adalah dianggap.
Menodai agama.
Bukan kami ikut pada politik.
Tapi ada orang politik yang masuk pada agama, maka kami harus himayatuddin, itu harus memelihara agama, iya.
Nah, pada saat bersamaan kita jangan larut ke dalam menggelinding menggelinding sampai menghilangkan persatuan kita.
Itu yang harus kita cegah juga biar kita tetap bersatu.
Saya penasaran sebetulnya saat ini kan Pak Wapres Kiai Haji Maruf Amin itu merupakan ketua MUI nonaktif.
Apakah kemudian beliau juga meminta kepada teman-teman di MUI untuk tidak merestui reuni Akbar 212?
Jadi Kiai setelah nonaktif sepenuhnya beliau sibuk dengan wakaf.
Pres, maka kebijakan-kebijakan di itu melalui kolektif kolegial.
Jadi melalui rapat, keputusan rapat itu yang ada di kita.
Jadi tidak menjadi personal.
Kiai Ma'ruf nonaktif ya MUI sebagai lembaga tetap dijaga independensinya.
Oke, kita baca sebetulnya ini ada pernyataan yang menarik dari istana merespon rencana reuni Akbar 212.
Ini disampaikan oleh Kepala Staf Kepresidenan Pak Muldoko.
Apa kata beliau soal reuni Akbar 212? Kita baca bersama di layar.
Muldoko soal reuni 212, jangan terlalu banyak buat gerakan-gerakan.
Nah, itu Pak Muldoko mengomentari, jangan terlalu banyak membuat gerakan-gerakan.
Ada mungkin pernyataannya kita bisa baca bersama.
Nah, harapan kita sudahlah jangan terlalu banyak buat gerakan-gerakan.
Toh kita sudah paham, masyarakat semuanya sudah ingin damai, ingin bekerja dengan tenang.
Saya pikir itu ya. Nah.
Ini gimana nih Pak Awit? Artinya dari istana juga merespon bahwa sekarang ini stabilitas politik dan juga rakyat itu sudah tidak lagi menginginkan hal-hal seperti itu. Ini bagaimana?
Jadi gini, gerakan 212 atau reuni 212 atau 212 aksi bela Islam dari awal ya, 2016, 2017, 2018 itu nggak bikin gaduh ya, nggak bikin ribut.
Bahkan damai, tenang, bersih.
Dan kita isi dengan sesuatu yang baik-baik seperti qiyamul lail, sholat apa namanya malam berjamaah. Nanti ada sholat subuh, ada pembacaan maulid dan lain sebagainya.
Bahkan rumput pun tidak terinjak.
Bubar pun tidak ada sampah.
Jadi ini jangan diartikan gerakan negatif, bukan.
Ini tadi, ini adalah wujud daripada sila ketiga dalam Pancasila, yaitu persatuan Indonesia.
Jadi yang hadir di 212 itu bukan hanya orang Islam.
Non muslim juga ada yang hadir.
Bahkan ada yang mau menikah di katedral waktu itu.
Dibantu itu sama apa namanya jamaah yang hadir di dua.
Jadi artinya gini, kita ingin menyampaikan bahwa 212 sekali lagi adalah momentum yang mau kita jaga untuk menjaga persatuannya itu.
Tapi tadi Pak Muldoko itu jelas-jelas mengatakan bahwa masyarakat ini sebetulnya sudah adem ayem saja.
Kenapa kemudian harus ada gerakan gerakan seperti itu gitu?
Ini durasinya kan nggak lama ya.
Cuman sekitar jam 2 sampai jam 8 malam gitu loh.
Itu hanya beberapa jam.
Tapi itu hari Senin Pak, 2 Desember itu.
orang kerja kan orang antara
Makanya kami buatnya itu kan nggak seperti yang sudah-sudah.
Kalau sudah kan libur ya.
Kemarin kita koordinasi dengan kepolisian juga.
Itu mereka yang kerja mau hadir di waktu subuh itu.
Nah, nanti jam 7 mereka bisa langsung aktivitas.
Jadi artinya bahwa yakinlah bahwa 21 ini niatnya baik.
berarti anda memandang bahwa itu bentuk kekhawatiran pemerintah yang terlalu berpengaruh
Kurang lebih seperti itu.
Oke, gimana Pak Kolil melihatnya?
Apa yang disampaikan oleh Pak Muldoko?
Anda sepakat nggak?
MUI sepakat nggak bahwa memang masyarakat saat ini sudah mau tenang-tenang saja.
Sudah kembali ke aktivitas yang sebelumnya gitu.
Sebenarnya tenang-tenang aja sih.
Nggak ada yang ribut.
Kok nggak pernah ada masalah menurut saya juga.
Saya nggak setuju dengan reaksi yang berlebihan kepada dua.
Artinya kalau 212 teman-teman reunian lalu akan menimbulkan gaduh.
Cuma saya ingin mengembalikan, jangan larut di situ.
Saya nggak setuju juga dengan statementnya Pak Muldoko seperti itu.
Tapi saya tidak ingin mereka tuh larut.
Dan contoh umpamanya teman-teman ini bagian dari fikih saja.
Kalau mau sholat malam di Masjid Istiqlal aja, jangan di Munas.
Lebih afdol itikafnya, lebih afdol.
Kecuali maka saya tawarkan, kalau mau syiar Maulid Nabi monggo di Monas.
Itu di memang di lapangan.
Maka ya sholat Id itu memang dianjurkan di lapangan bagi sebagian ulama.
Tapi kalau mau ibadah seperti halnya umpamanya qiyamul lail di masjid saja.
Ini soal utama bukan berarti salah.
Jadi gini, pengalaman 2016 itu membludak di Istiqlal.
Sampai keluar pintu aja terhimpit itu.
Banyak yang nggak bisa bernapas lah kira-kira.
Nah, kalau di Monas kan lebar, lega.
Dan yang namanya qiyamul lail kan bukan kewajiban harus di masjid.
Kalau secara fikih sah sholat qiyamul lail di tempat fi sohro.
Di tempat terbuka.
Afdolnya aja.
Jadi tadi ya artinya bukan sah dan tidak sah.
Jadi artinya kita untuk menjaga peserta juga sebetulnya.
Kira-kira seperti itu.
Pak Hikam, Anda melihat kekhawatiran dari pemerintah tadi sampai Pak Muldoko KSP.
Kepala Staf Kepresidenan mengatakan bahwa jangan ada gerakan gerakan lagi.
Karena masyarakat tuh sudah sadar, sudah tenang gitu, sudah damai gitu.
Kalau saya malah lucu.
Semua tanggapan itu menjadi lucu.
Karena perspektif yang dipakai itu kemudian tidak fokus.
Saya kira gerakan politik itu tidak ada yang namanya harus dapat restu itu.
Ya, kalau pengertian dari MUI mungkin benar juga karena merasa ada partisipasi dulu.
Tapi ini gerakan politik saya katakan.
Dari 2016 sampai sekarang itu akan dinamis dan berubah-ubah.
Nah, yang kedua kemudian respon dari Pak Muldoko itu juga lucu juga.
Ya karena bagaimana dia bisa meminta supaya nggak usah ada gerakan.
Gerakan itu kan bisa macam macam.
Jadi justru dengan mengatakan jangan ada gerakan.
Itu malah pemerintah seolah olah khawatir.
Padahal kalau dia betul betul mendukung demokrasi dan istilahnya anak muda itu pede dengan situasi dan.
Kondisi.
Saya kira reuni itu atau pertemuan pertemuan itu asalkan tetap dalam jalur pelaksanaan hukum.
Ya, dan bisa terkontrol.
Dan saya kira justru akan menunjukkan bahwa pemerintah sekarang ini justru sangat demokratis.
Mampu untuk menjamin segala macam.
Jadi jangan melihat sesuatu ini.
Makanya diskusi soal agama tadi kan.
Soal bagaimana apa afdolnya dan lain sebagainya. Itu.
Menjadi aneh bagi saya ya.
Karena melihatnya jadi kemudian direduksi menjadi soal masalah-masalah peribadatan.
Walaupun memang peribadatan itu jadi alatnya.
Tapi sebenarnya intinya itu masalah politik.
Intinya masalah politik ya.
Nah ini bagaimana sebetulnya respon dari pemerintah juga?
ini menarik sekali yang disampaikan
Yang tadi itu bagaimana? Ya.
Yang disampaikan oleh Mendagri Pak Tito Karnavian.
Ini menarik sekali.
Nah, ini kita baca bersama.
Bukan yang ini, tapi yang Pak Tito Karnavian.
Mendagri Tito Karnavian.
Sejak 01, 02 bergabung.
Urusannya tinggal alumni 212.
Kita baca statement kutipannya.
Ya, kita baca statement kutipannya.
Pak.
Dalam pandangan Malaysia kemarin, saya bertemu dengan banyak tokoh di sana.
Politik Indonesia itu stabil sekarang.
Terutama semenjak gabungnya 01 sama 02.
Tinggal urusannya 212 saja.
Nah, ini gimana nih, Pak?
Sebenarnya semuanya sudah stabil.
Stabilitas politik ini sudah terjaga.
Kemudian tiba-tiba akan ada reuni akbar.
Artinya pemerintah sedang mengkhawatirkan bahwa stabilitas politik akan terganggu.
Apa bedanya dengan statement Pak Muldoko?
Gimana dari Pak Awit melihatnya?
Ya, itu sah-sah aja lah tanggapan Pak Tito seperti itu ya.
Jadi tadi kita kembalikan lagi bahwa pilpres kan sudah selesai.
01, 02 sudah bergabung.
Nah, 212 ini sebelum 01, 02 sudah ada gitu.
Jadi ini artinya apa? Wadah yang berbeda kira-kira begitu.
Dan gini ya, perlu dipahami bahwa urusannya bukan hanya politik saja kan di negeri ini.
Dengan adanya 212 kita buka minimarket 212.
Ini kalau pemerintah benar-benar mau hadir membantu UMKM istilahnya.
Usaha menengah ke bawah.
Kan bisa dibantu ini.
Ya kan, kita buat 212 Mart.
Mungkin nanti ada.
Jadi mau di trademark-kan gitu.
Ini kan nanti bisa mengembangkan ekonomi.
Lalu kemudian masalah hukum.
Itu kan banyaklah yang dibahas.
Nggak melulu masalah politik.
Kalau politik praktis tadi sudah selesai.
Kalau kata Pak Tito 01 02 bergabung, faktanya.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi sudah bergabung.
Nah, 212 ini sekali lagi kami hanya ingin menjaga momentum ini untuk persatuan.
Oke, kita bicara nanti apakah kemudian PA 212 akan mengundang Prabowo Subianto yang dulu sempat didukung pada saat Pilpres pada reuni Akbar 212.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Kita akan kembali saat lagi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Pak Holil, sebelum kita membahas soal Pak Prabowo akan diundang atau tidak.
Saya akan tanya sebetulnya, MUI turut mempertimbangkan bahwa stabilitas politik akan terganggu kalau reuni Akbar 212 ini kemudian digelar?
Saya tidak masuk pada soal politik kalau di MUI.
Nggak ada urusan itu.
Yang kami lihat adalah soal keagamaan.
Di mana di situ ada unsur keagamaan.
Di situlah wilayahnya MUI untuk mengingatkan, untuk memberitahu.
Meskipun tadi perdebatan agama katanya Prof Hikam itu adalah lucu karena beliau melihat dari aspek politiknya.
Sementara kami melihat dari aspek keagamaannya.
Kalau ada yang lebih afdol, kami akan dorong kepada yang lebih afdol. Meskipun itu bukan soal sah dan tidak sahnya.
Oleh karena itu wilayah kami adalah wilayah keagamaan.
Di mana di situ ada menyentuh keagamaan, itulah wilayah kami.
tapi soal politik soal politik itu adalah soal keagamaan
bidangnya sendiri, tidak di dalam kerangka MUI.
Tetapi ada yang lebih besar, bagaimana agama menjadi penyatu dan menjadi persatu.
Itu adalah bagian dari akibat keagamaan.
Jangan sampai agama menjadi sumbu perpecahan.
Jadi politik pun yang dibangun.
tidak di dalam kerangka mui

Dari jurubicara.

tapi soal politik tentu sudah ada bidangnya sendiri tidak di dalam kerangka mui

itu adalah bagian dari akibat keagamaan
jangan sampai agama menjadi sumbu perpecahan

adalah keagamaan yang menjadi spirit untuk membangun bangsa

Siapa beliau ini?

Bicara. PA.
212.
Untuk hadir atau tidak hadirnya Prabowo, saya nggak paham dan setahu saya tidak ada pembahasan.
Jadi memang Pak Prabowo tidak diundang?
Jadi gini, ini pernyataan Ustadz Novel Bamukmin adalah pernyataan PA 212.
Jadi kami dari panitia itu yang jelas mengundang gubernur Pak Anies.
Dan insya Allah beliau akan hadir memberi sambutan nanti di acara Maulid di 212 ini.
Untuk urusan undangan ke Pak Prabowo, Pak Fadli Zon, banyak yang bertanya nih, dan lain-lain.
Kami sampai saat ini tidak memberi undangan khusus.
Jadi kami membuka kepada siapa pun.
Ini terbuka persatuan Indonesia.
Bagi alumni-alumni nih yang kemarin dari 2016, 2014 hadir dari kalangan rakyat, pejabat, silakan hadir.
Kan tahun-tahun yang lalu Pak Prabowo diundang dan sekarang Pak Prabowo posisinya Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Kenapa kemudian beliau tidak dianggap cocok ataupun layak untuk diundang?
Ya, tadi kan gini, katanya jangan sampai ada kegaduhan politik.
Nanti kalau kita undang Pak Prabowo beneran, nanti kan jadi permasalahan lagi.
Justru kami membuka semuanya, bahkan Pak Jokowi pun alumni.
Jadi siapa pun yang alumni 212 silakan hadir.
Kita bareng-bareng untuk bersatu untuk negara kesatuan Republik Indonesia.
Ini bukan bentuk kekecewaan dari PA 212 dengan Pak Prabowo bergabung.
Tidak ada, tidak ada. Jadi perlu difahami.
212 khususnya gitu ya.
Juga FPI begitu ya.
Kami ini nggak pernah dalam berpolitik cari jabatan gitu.
Nggak ada, nggak ada sama sekali.
Kita dulu menitipkan fakta integritas.
Tapi karena faktanya Pak Prabowo nggak jadi presiden, ya selesai.
Justru yang menikmati jabatan ya ketua MUI kita gitu kan.
Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Diundang nggak nanti?
Pak Wapres diundang nggak?
Siapa pun silakan bisa hadir.
Semua rakyat Indonesia berhak.
Silakan datang ke Reuni 212.
Jadi kalau reuni 212 kesannya kan nih yang alumni ya.
Nah, yang nggak merasa alumni itu kan ada maulid.
Nah, hadirnya untuk maulid.
Jadi artinya fleksibel lah kita semua.
Siapa pun silakan hadir di acara Reuni 212.
Pak Ika melihatnya bahwa kenapa Pak Prabowo kemudian tidak diundang?
Apakah kemudian sudah tidak menjadi faktor penting di reuni Akbar 212?
Atau memang ya.
Ada bentuk kekecewaan.
Saya kira sudah dijelaskan oleh Pak Ustadz tadi.
Yang kita sudah, atau saya paling tidak sejak awal mengatakan.
Karena ini gerakan politik.
Ya itulah konsekuensinya.
Jadi kalau kita menggunakan paradigma agama.
Ya mustahil nggak mengundang orang-orang hebat itu.
Beliau mengatakan politiknya FPI dan 212 ya begini ini.
Tapi faktanya kan memang ya malah aneh wong.
Pak Bamukmin aja mengatakan bahwa dia tidak setuju ada Prabowo diundang kok.
Jadi demi kesatuan.
Ya itulah makanya saya dari awal melihat.
Ini adalah lanjutan dari gerakan politik.
Makanya statement pejabat pejabat tinggi negara tadi menurut saya lucu aja.
Bukan agamanya yang lucu, Mas.
Tapi statement-statement pejabat negara itu.
Seolah-olah mereka.
Tidak melihat bahwa kekuatan dari kelompok Islam politik ini.
Sebagai sesuatu yang memang akan terus berjalan.
Tanpa diadres masalah yang menurut mereka harus diselesaikan.
Itu nggak mungkin.
Jadi solusinya bukan udrek udrekan atau kegaduhan seperti ini.
Tapi carikanlah solusi bagaimana kepentingan dari kelompok Islam politik dalam hal Pak Habib Rizik tadi bisa diselesaikan.
MUI sudah atau paling tidak Mas Holil sudah pernah melakukan.
Nah, ini kan harus apa namanya ditegasi oleh pemerintah.
Karena kalau nggak ada campur tangan pemerintah dalam penyelesaian ini soal HRS.
Saya kira akan terus.
Dan momentum itu akan terus dicarikan jalan terus.
Nah, tadi Pak Hikam sudah mengatakan bahwa momentum ini akan terus terpelihara.
Karena memang gerakan politik ini akan terus terus berjalan.
MUI kekhawatirannya apa sih sebetulnya kalau ini terus terjadi setiap tahun sampai nanti 5 tahun ke depan gitu?
Karena mereka menggunakan istilah.
Agama di dalamnya.
Selama tidak menggunakan istilah agama, silakan.
Umpamanya di partai.
Tapi ketika di dalamnya ada agama, kami ingin menjaga ini.
Politisasi agama untuk kepentingan politik.
Itu yang kami pegang.
Kecuali memang ada politik yang masuk ke agama, kita harus jaga kemurnian agama.
Jadi kami nggak ada kekhawatiran karena politik adalah hal yang dinamis.
Dan pasti dicari momentumnya.
Tapi kami ingin menjaga jangan sampai momentum yang dipelihara ini merusak terhadap kemurnian.
Orang-orang yang mau beragama.
Sehingga gerakan politik menjadi politik praktis.
Kalau jadi partai sekalian nggak ada masalah.
Tapi ini politisnya kan menjadi agama yang menjadi sandarannya.
Ini yang kami pegangin sebenarnya.
Agar agama tidak menjadi alat untuk politik.
Tetapi berpolitik itu untuk kepentingan agama.
Itu yang ingin kita sampaikan.
Mau sampai kapan sebetulnya reuni akbar ini kemudian digelar?
Apakah sampai terus berjilid-jilid nantinya?
Sampai Pak Rizik Sihab ini pulang.
Beliau mengomandokan kepada alumni 212.
Ini harus terus digelar.
Artinya ya insya Allah.
Sampai periodenya Pak Jokowi selesai.
Atau sampai Rizik Sihab pulang?
Udah pulang, udah nggak ada lagi.
Jadi tetap terus.
Oh, tetap terus.
Habib Rizieq pulang pun 212 nggak akan berhenti.
Tadi kan 212 ini adalah momentum.
Untuk menjaga persatuan.
Yang belum pernah didapat loh di Indonesia.
Sampai ngumpulin jutaan umat seperti itu tuh.
Ini karomah Habib Rizieq di antaranya.
Jadi kalau kita mau bicara karomah gitu kan.
Bahkan Mbah Maimun Zubair menyatakan ini karomahnya Habib Rizieq.
Apa ini sebetulnya yang harus dilakukan oleh pemerintah?
Supaya tadi jangan ada kekhawatiran kekhawatiran.
Dari MUI juga bahwa ini kan berbalut agama.
Kemudian di sisi lain dari PA 212 juga ingin menyuarakan sebetulnya.
Ya kalau saya upaya-upaya yang tadi sudah pernah dilakukan.
Misalnya beliaunya itu diteruskan dalam pengertian yang lebih konstruktif.
Keterlibatan dari pihak pihak yang mempunyai otoritas.
Ini kan Mbak.
Kalau kita ikuti media sosial sampai hari ini kan nggak jelas ini.
Status dari Habib Rizik.
Ada versi yang mengatakan ini karena pemerintah Arab Saudi.
Ada yang mengatakan pemerintah Saudi disuruh atau diminta dari Indonesia.
Ada sekarang negosiasi yang dibantah negosiasinya.
Jadi kalau begini caranya.
Ini sama saja dengan memberikan angin kepada FPI dan kawan-kawan untuk melanjutkan momentum.
Oleh karena itu harus di-cut dengan menyelesaikan berbicara.
MUI saya kira lebih dari mampu.
Untuk melakukan konflik resolusi ini.
Tapi Anda meyakini kalau misalnya kemudian Rizik Sihab sudah pulang ke tanah air,
Kemudian reuni akbar ini tidak berlanjut terus gitu.
Ya tergantung.
Tergantung bagaimana solusinya.
Kan bisa saja kan itu terjadi.
Tapi bisa saja tidak, tergantung bagaimana melakukan negosiasi untuk mencari solusi.
Tapi yang penting kan yang Anda inginkan kan bahwa gerakan gerakan ini kan pada akhirnya mendukung.
Tidak akan menciptakan kegaduhan.
MUI juga bisa konsentrasi, tidak khawatir agama dimain mainkan dan lain sebagainya.
Nah, itu solusinya antara lain adalah mencari bagaimana memecahkan persoalan yang sangat real.
Solusinya tadi MUI juga harus lebih bisa mencari solusi gitu, menjebatani untuk menyelesaikan supaya ini tidak kemudian berkelanjutan gitu.
Singkat saja, Pak.
Berkenaan dengan masalahnya tentu.
Pasti ujungnya ada di soal Habibana Rizik.
Pasti ada di situ.
Nah, kalau sama-sama membuka diri dan mau menerima dialog dengan MUI, saya pikir selesai.
Dari teman-teman juga bisa menerima MUI, pemerintah bisa menyerahkan pada MUI. Saya pikir MUI tidak akan kerepotan menyelesaikan ini.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas penjelasannya dan juga diskusi yang menarik sekali pada malam hari ini.
Kita tunggu saja apakah kemudian ini akan berkelanjutan ya. Sekali lagi itu nanti kita lihat bagaimana perkembangannya.
Terima kasih sekali. Dan Wakil Gubernur Lampung Chusnunia Halim diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi terkait kasus dugaan suap proyek di Kementerian PUPR.